Terdakwa kasus penyebaran hoax Ratna Sarumpaet menjalani sidang vonis di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Kamis ini.
Ya, sebelumnya ia dituntut 6 tahun penjara oleh jaksa penuntut umum.
Ratna berharap keadilan bisa muncul dalam persidangan dan divonis bebas.
Ratna Sarumpaet yang tiba di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pukul 9 pagi mengaku dalam kondisi sehat untuk menjalani sidang vonis hari ini.
Ia menyatakan dari fakta persidangan yang sudah dihadirkan.
Tidak ada fakta hukum yang menunjukkannya bersalah.
Ratna menyebut jika majelis hakim betul-betul mengikuti jalannya persidangan, ia akan divonis bebas.
Ratna mengklaim jika divonis bebas, hal itu menunjukkan kemajuan peradilan Indonesia.
Ia bahkan tidak memikirkan skenario apabila majelis hakim tetap memvonis bersalah dan menghukum penjara kurang dari 6 tahun.
Ratna dijerat dengan pasal 14 ayat 1 Undang-Undang Nomor 1 Tahun
Karena terbukti menyebarkan berita bohong yang mengakibatkan keonoran.
Ia sebelumnya mengaku dianiaya dan foto wajahnya menjadi viral di media sosial yang ternyata akibat operasi sedotan lemak.
Saya berharap keadilan itu muncul di vonis ini ya.
Karena kalau dalam fakta-fakta persidangan yang saya lalui, saya rasa kalian juga mengikuti.
tidak ada fakta yang menunjukkan bahwa saya bersalah secara hukum
Jalan, jalan, jalan. Jalan.
Lapangan CNN Indonesia Arief Kurniawan berada di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Ya, Arief, apakah vonis sudah dibacakan oleh majelis hakim, Arief?
Ya, selamat pagi menjelang siang, Maggie dan juga Ila.
Hari ini Ratna Sarumpaet memang menjalani sidang vonis untuk kasus penyebaran berita bohong atau hoaks.
Dan sidang tadi dimulai pada pukul 10.10 dan sidang ini molor dari agenda yang sudah dijadwalkan. Seharusnya sidang dimulai pada pukul 8.30, namun majelis hakim tadi baru tiba di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada pukul 10 sehingga sidang baru dimulai pada pukul 10.10.
Dan yang menjadi catatan dari persidangan pada hari ini cukup mengecewakan bagi awak media karena audio di ruang sidang utama tidak berfungsi. Sehingga saat ini dari anggota majelis hakim sedang membacakan pandangan-pandangan yuridis dan juga pertimbangan-pertimbangan yuridis. Namun sayangnya karena audio di ruangan mati sehingga kami awak media tidak bisa mengutip ataupun mendengar secara jelas bagaimana pandangan-pandangan yuridis dari majelis hakim terhadap kasus Ratna Sarumpaet.
Dan memang tadi sebelum memasuki ruang persidangan,
Ratna Sarumpaet mengaku bahwa dirinya cukup optimis untuk bisa divonis bebas karena dari persidangan yang sudah berlangsung sejak 28 Februari lalu hingga pada bulan Juli ini, dari fakta-fakta hukum yang sudah dihadirkan, Ratna Sarumpaet mengaku bahwa dirinya tidak ada satupun fakta hukum yang bisa menunjukkan bahwa dia bersalah.
Dan dalam sidang duplik sebelumnya itu juga dari pihak kuasa hukum Ratna Sarumpaet yaitu Insang Nasrudin mengatakan pada pertengahan bulan Juli ini.
Ratna Sarumpait genap berusia 70 tahun dan di usianya sudah memasuki usia terhitung tua.
Apakah pantas bagi seorang Ratna Sarumpaet untuk dibebani hidupnya dengan menjalani hukuman penjara?
Dan juga dalam duplik yang sudah disampaikan, Ratna Sarumpaet mengatakan bahwa ia tidak bersalah secara fakta hukum karena ia dijerat oleh Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1946 tentang KUHP.
Di mana ia dijerat menyebarkan berita bohong yang mengakibatkan keonaran. Namun dalam pembelaannya yang dibacakan dalam duplik,
Ratna Sarumpaet mengatakan tidak ada keonaran yang ditimbulkan karena memang kasus ini bermula dari akibat rasa malu yang dialami oleh Ratna Sarumpaet karena menjalani operasi sedot lemak.
Sehingga ia harus berbohong kepada keluarganya, kepada anak-anaknya.
Namun ternyata dari kebohongan tersebut akhirnya menyebar luas sehingga menjadi viral di sosial media.
Dan memang jika dilihat dari perjalanan kasus ini, dari JPU sendiri tidak menjerat Ratna Sarumpaet dengan Undang-Undang ITE, Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2006, namun justru dengan Undang
Undang yang lawas, yaitu Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1946 tentang KUHP.
Karena memang jika dilihat atau dianalisa dari Undang-Undang ITE, Ratna Sarumpaet tidak tepat untuk dijerat dengan Undang-Undang ITE.
Karena dari fakta persidangan sudah berlangsung selama ini, Ratna Sarumpaet terbukti memang tidak menyebarkan foto wajah lebamnya ke sosial media.
Justru yang menyebarkan itu adalah orang-orang yang dihubungi ataupun yang kenal dengan Ratna Sarumpaet seperti yang sudah disebutkan di fakta persidangan itu seperti Fadli Zon.
Lalu juga adalah Nanik Esdeang.
Dan juga ada juga dari putri Amin Rais yaitu Hanum Rais.
Dan akhirnya karena memang dari fakta persidangan Ratna Sarumpait tidak bisa dijerat dengan Undang-Undang ITE.
Akhirnya JPU menggunakan dakwaan lain, yaitu Undang-Undang Lawas, yaitu Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1946 tentang KUHP.
Di mana Ratna Sarumpait didakwa menyebarkan berita bohong yang mengakibatkan keonaran.
Dan tadi juga Ratna Sarumpait mengatakan ia tidak memikirkan opsi-opsi lain selain dirinya divonis bebas.
Bahkan ia tidak mau mempertimbangkan apakah ia akan.
Mengajukan banding karena tadi ia berkata kita tunggu dulu hasil persidangan karena dari fakta hukum tidak ada yang bisa membuktikan saya bersalah.
Sehingga saya seharusnya bisa dibebaskan.
Dan kita juga masih menunggu bagaimanakah nanti kesimpulan dari majelis hakim terkait kasus ini.
Karena memang sebelumnya jaksa penuntut umum sudah menuntut Ratna Sarumpaet dengan hukuman 6 tahun penjara.
Apakah nanti majelis hakim akan tetap menjatuhkan vonis dengan setengah dari tuntutan atau justru malah Ratna Sarumpaet divonis bebas?
Kita tunggu saja.
Baik, terima kasih Arief.
Nanti kita akan kembali kepada Anda.
Terima kasih atas laporan Anda.
Kita masih menunggu apakah Ratna bisa divonis bebas ya, Ila.